Fenomena topi awan putih tebal yang melingkar di puncak Gunung Rinjani di Pulau Lombok, NTB membuat takjub warga sekitar.
Ya, dan fenomena topi awan ini memang ya sudah beberapa kali pernah terjadi saat musim kemarau tiba.
Namun baru kali ini topi awan putih tebal terlihat begitu sempurna.
Inilah fenomena topi awan putih tebal yang melingkari puncak Gunung Rinjani di Pulau Lombok, Nusa Tenggara Barat.
Fenomena unik nan indah ini terjadi Rabu pagi sekitar pukul 7 sampai setengah 10 waktu Indonesia Tengah.
Ketebalan dan warna awan terus berubah-ubah.
Sinar matahari dari arah timur yang menerangi puncak Gunung Rinjani pun semakin menambah kecantikan fenomena alam ini.
Warganet pun ramai mengunggah foto Rinjani bertopi hingga viral di media sosial.
Fenomena topi awan memang sering terjadi di gunung tertinggi kedua di Indonesia ini menjelang musim kemarau tiba.
Namun fenomena yang kali ini terjadi menjadi pemandangan yang paling sempurna.
Menurut warga, fenomena alam ini dapat terlihat sempurna di sekitar res area Sembalun Lawang.
Banyak sekali warga Sembalun yang mengabadikan momen tersebut.
Sebagian masyarakat juga mengkaitkannya dengan akan terjadi gempa.
Sebenarnya tidak seperti itu. Itu sudah lumrah, sudah wajar terjadi sejak setiap musim ya.
Setiap musim kemarau. Topi awan atau lenticular clouds adalah awan yang biasanya terbentuk di sekitar bukit atau pegunungan.
Dikutip dari airport.id, awan ini terbentuk dari hasil pergerakan angin yang menabrak dinding penghalang besar seperti pegunungan dan akhirnya menimbulkan pusara.
Meski terlihat indah, awan seperti ini sangat dihindari para pilot pesawat.
Karena dapat menyebabkan turbulensi jika nekat terbang di sekitarnya.
Tim Liputan, CNN Indonesia.